Perbedaan sate Padang antar daerah sendiri bisa dilihat.
Iya, betul. Selain itu juga kan memang tidak ada event atau turnamen di Indonesia sendiri.